Saudara, kita beralih ke perkembangan kasus bagian tubuh bayi yang tertinggal di rahim seorang ibu di Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur.
Polisi kembali memeriksa saksi dari pihak keluarga pasien.
Polisi meminta keterangan kepada Sitina selaku bibi pasien di Mapolres Bangkalan Kamis sore.

Praktik. Kadinkes Bangkalan menjelaskan bahwa proses persalinan Mukaromah sudah sesuai prosedur.
Menurut Kadinkes Bangkalan, bayi pasien sudah meninggal 7 hingga 10 hari sebelum persalinan.
Hal inilah yang membuat bagian tubuh bayi tertinggal, apalagi posisinya sungsang.